Tim Komisi Nasional Hak Asasi Manusia dipimpin Komisioner Pemantauan atau Penyelidikan Komnas HAM Muhammad Khairul Anam.
Rabu sore mendatangi lokasi sel tahanan atau kerangkeng manusia di rumah Bupati Langkat nonaktif Terbit Rencana Peranginangin.
Tim langsung memeriksa kondisi dua ruangan serupa sel tahanan yang telah kosong dari 48 penghuninya.
Jika terbukti melanggar HAM, maka Terbit Rencana Peranginangin dapat dijerat Undang-Undang Nomor 39 Tahun 1999 tentang Hak Asasi Manusia.
Kalau ditanya apakah ini bentuk penjara, lah biasanya kami menyebutkan serupa tahanan.
Yang memang peruntukannya kalau di panti-panti itu ya memang peruntukannya untuk pemulihan dan lain sebagainya.
Seandainya ini adalah rehabilitasi, berarti kan akan ngomong metode.
Seandainya ini pekerjaan berarti akan ngomong hak. Nah, itu yang akan kami clearkan.
Sementara itu, Kapolda Sumatera Utara yang mendampingi tim Komnas HAM menyatakan.
Polisi juga sedang memproses dugaan pelanggaran HAM dan tindak pidana terkait temuan kerangkeng manusia ini.
Saya yang pertama saya tanyakan adalah apakah izinnya ada. Dan itu diakui oleh yang bersangkutan tidak.
Dan apakah tempat ini Anda gunakan untuk apa? Maka yang bersangkutan pada waktu itu menjelaskan.
Ini adalah tempat pembinaan para orang-orang yang mengalami pengguna narkoba dan diserahkan oleh keluarganya.
Penolakan muncul dari warga yang tinggal di sekitar rumah.

rumah bupati langkatman aktif

Jangan ditutup ini, kembali dibuka biar kami besok.
Kalau masih candu besok anak kami, biar kami taruh kemari.
Kalau di sini nggak ada kutip biaya.
Selain Komnas HAM, tim dari Balai Besar Konservasi Sumber Daya Alam Sumatera Utara.
Sebelumnya juga telah mengevakuasi 7 satwa liar dilindungi.
Dari rumah Terbit Rencana Perangin-Angin Selasa sore.
Ketujuh satwa ini terdiri dari seekor orang utan Sumatera jantan,
Dua ekor jalak Bali, dan dua ekor burung beo.
Penyelamatan satwa liar dilindungi ini dilakukan.
Setelah tim KPK melakukan penggeledahan.
Setelah penangkapan Terbit Rencana Peranginangin.
Semua satwa liar yang diselamatkan akan dikembalikan ke habitat.
Setelah dilakukan kajian kesiapan satwa untuk dapat dilepas.
Tim Liputan CNN Indonesia.